Dinas Pendidikan sedang menyelidiki dugaan kelalaian pihak sekolah.
Dalam kejadian siswa SD yang meninggal usai disiram bensin oleh temannya.
Ucapan duka cita disampaikan pemerintah Kabupaten Padang Pariaman.
Atas kejadian siswi SD yang meninggal akibat disiram bensin oleh temannya.
Dinas Pendidikan juga menyesalkan adanya kejadian ini.
Dan sedang menyelidiki dugaan kelalaian oleh pihak sekolah.
Kita tunggu dulu seperti apanya nanti.
Kalau memang terbukti ada kelalaian dalam melaksanakan tugas.
Kita akan berikan sanksi sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.